Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Asik. Akhirnya Beb cantik mau juga.
Eh, sementara doang.
Nanti abis mami pulang, baju lo dibalikin ke kamar lo.
Biar kesannya Nawarno sekamar sama Acil.
Duh, Cil. Lu jangan kebangetan ngapa?
Entar lu ketulah. Entar acilnya yang malu sendiri.
Cantik. Ada apa? Lu masih berani telepon gue? Dasar lu playboy tengik.
Anaknya lagi di luar kota.
Perasaan lu belum ngomong apa-apa, Bar.
Dia udah tahu.
Gue masih banyak yang lainnya.
Lebih cantik dari yang tadi.
Anaknya keluar kota lagi.
Dia minta maaf banget.
Gak bisa bantuin, Yan.
Tapi lu tenang aja.
Banyak yang lainnya.
kami keluarin baju
Baik.

Ada apa toh?
Bebeb cantik mau ngomong sama apa?
Nah, Bu Mama Seleb udah datang.
Nah, Warno, buruan pindahin baju-baju lo ke kamar sini.
Pindahin baju Arnold ke kamar ini.
Akhirnya Beb cantik mau juga.
Eh, sementara doang.
Nanti abis mami pulang, baju lo dibalikin ke kamar lo.
Biar kesannya Nawarno sekamar sama Acil.
Bukanya lama amat.
Ah, kon buka pagar suwi.
Anget.
Ya, Pak Bos.
Lu coba klakson lagi dah.
Ya.
eh dah buka pager lama
Buka pagar.
Mudah-mudahan kayak di film-film.
Pas gua ambil bajunya, Bebek cantik juga.
beb beb cantik tuh
Udah bangun.
Buruan taruh bajunya ke kamar. Ibu mau buka pagar.
Terus, terus.
hei terus terus terus
terus terus terus
Hati-hati.
Komar, tenang aja.
Ini mobil ada kameranya.
Waduh.
Pak Komar, jangan diri situ.
Iya, Pak Tohari.
Dah, Pak Komar.
Ini mah kameranya kamera mobil.
Kagak bisa dipakai moto.
Malu-maluin.
Itu Pak Komar sama Markona ngapain pagi-pagi udah sampai di sini?
Kita yang jauhan.
Pagi-pagi udah di.
Ayo pulang yuk.
Ntar malah ngeganggu mereka lagi.
Nanti atuh, Bu.
Kan belum ngobrol sama Pak Tohari.
Pak Komar sama Bu Markona mau pamit.
Malah buru-buru toh yo?
Nih, motor Pak Komar keluarin.
Mami seneng banget lihat kalian berdua itu.